Nama Khofifah Indar Parawansa semakin kuat bertarung di Pilgub Jawa Timur.
Usai Partai Golkar resmi memberikan surat tugas untuk Khofifah dan Emil Dardak.
Lalu, siapa penantang kuat pasangan Khofifah Emil di Pilkada Jawa Timur?
Calon Gubernur Jawa Timur kian panas, nama Khofifah Indar Parawansa semakin kuat bertarung di Pilgub Jatim usai Partai Golkar resmi memberikan surat tugas.
Gas untuk Khofifah dan Emil Dardak. Ketua Umum Partai Golkar.
Airlangga Hartarto bahkan menyebut.
Partainya tetap konsisten mendukung keduanya jadi pemimpin Jawa Timur. Sementara Khofifah mengaku siap memenangkan Pilgub Jatim bersama Emil.
Kami, saya dan Mas Emil, insya Allah pada posisi yang siap untuk menjalankan mandat dan mengemban tugas dari SKEP ini.
Dan kami siap bekerja keras untuk bisa memenangkan proses pencalonan pemilihan gubernur dan wakil gubernur November yang akan datang.
Khofifah sendiri sudah didukung 5 partai politik, mulai dari Partai Golkar, Gerindra, Partai Amanat Nasional, dan Perindo.
Sementara untuk PDI Perjuangan mengaku sudah berkomunikasi dengan Khofifah untuk membuka peluang koalisi.
Meski namanya disebut-sebut jadi calon terkuat memenangkan kembali kursi Jatim 1.
Partai Kebangkitan Bangsa yang punya basis suara di Jawa Timur tampaknya tak hilang akal.
PKB pun mendorong satu nama yang akan jadi penantang Khofifah.
Ialah Kiai Marzuki Mustamar, mantan Ketua PWNU Jawa Timur.
PKB sudah mantap meminang Kiai Marzuki Mustamar di Pilgub Jawa Timur dan tinggal menunggu lampu hijau dari Kiai Marzuki.
Ujungnya apa pun ya tentu akan kita kembalikan kepada Kiai Marzuki.
Karena Kiai Marzuki bagian penting dari PKB, nggak mungkin kemudian PKB ngeklaim hari ini Yai Marzuki bersedia, Yai Marzuki siap.
Tapi finishingnya, final touch-nya, ya nanti kita akan minta kesediaan Yai Marzuki.
Analis politik Adi Prayitno berpandangan, sejauh ini tak ada lawan yang sepadan menandingi Khofifah di Pilgub Jatim.
Meski nama Kiai Marzuki Mustamar sekalipun.
Adi Prayitno bahkan menyebut sosok Muhaimin Iskandarlah yang dirasa cocok jadi penantang Khofifah di Jawa Timur.
Sosok yang fenomenal ya, yang bisa menyaingi popularitas dan elektabilitas Bu Hovifah, termasuk misalnya Kiai Muzaki, Marzuki.
Sosok yang sebenarnya baru diperbincangkan, popularitasnya juga tidak pernah muncul secara signifikan, apalagi elektabilitasnya.
Saya justru berharap Caimin yang sebenarnya maju.
karena kak imin ini adalah ketua umum pkb yang saya tahu mampu mengorganisir mampu mengonsolidasi kekuatan politik nahdlatul ulama di jawa timur
Ketua Umum PKB yang saya tahu mampu mengorganisir, mampu mengonsolidasi kekuatan politik Nahdlatul Ulama di Jawa Timur.
Benarkah tak ada lagi sosok yang mampu menandingi elektabilitas Khofifah di Pilgub Jatim?
Tim Liputan, Kompas TV.